Dan tentunya kesehatan mereka juga menjadi hal yang penting untuk diperhatikan.
Sport wisata tuh nanya sama orang DBL.
Ini dia menu sarapan saya, Srikaya Butter Toast.
Jadi pasca COVID kemarin, salah satunya kebun binatang ini terdampak, sangat-sangat terdampak.
Cuman waktu itu kan memang akhirnya.
Ada beberapa orang Indonesia yang bisa masak masakan Padang.
Yayasan sosial seperti OzHarvest.
Atau kayak udah ada yang indoornya gitu?
Nah, itu juga cukup meningkat ya.
Nah, nabis ini dia lama-lama intibasnya berlebihan, akhirnya menjadi khomer.
Kita harus naruh deposit uang sekian miliar untuk bisa menghidupi Alaska ini berapa tahun.
Namun pria 50 tahun itu tak takluk.
Dan lebih longgar begitu ya.
Kita punya kekhasan tersendiri dari negara lain.